Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kasus perusakan Masjid Ahmadiyah kembali terjadi.
Menko Polhukam Mahfud MD meminta agar kasus ini segera diusut tuntas.
Sementara pihak Ahmadiyah juga meminta SKB 3 Menteri tahun 2000.
Tentang Ahmadiyah dicabut untuk mengurangi potensi terjadinya konflik ke depan.
Masjid Miftahul Huda yang digunakan untuk beribadah Jumat Ahmadiyah.
Di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat dirusak oleh massa pada Jumat lalu.
Tak hanya itu, massa juga membakar bangunan di samping masjid.
Menanggapi kejadian ini, Menko Polhukam Mahfud MD telah memerintahkan.
Gubernur dan Kapolda Kalimantan Barat segera menangani kasus penyerangan.
Serta perusakan Masjid Jemaat Ahmadiyah Indonesia.
Semuanya ya harus ikut aturan-aturan hukum.
Dan gubernur akan menangani ini dengan baik.
Sehingga itu tidak perlu meluas.
Sehingga semuanya harus menahan diri.
Kita hidup di negara kesatuan Republik Indonesia.
Di mana hak hak asasi manusia itu harus dilindungi oleh negara.
Sementara Jemaat Ahmadiyah Indonesia meminta kepolisian menegakkan hukum.
Jumat Ahmadiyah juga meminta surat keputusan bersama tiga menteri tahun 2008.
Tentang Ahmadiyah dicabut.
Untuk mengurangi potensi konflik.
Yang kedua adalah soal SKB 3 Menteri tahun 2008.
Walaupun tujuannya awalnya untuk memberikan perlindungan kepada Muslim Ahmadiyah.
Tapi dalam prakteknya,
SKB 3 Menteri kemudian ditafsirkan sebagai pelarangan oleh pimpinan daerah.
Oleh bupati, oleh gubernur di beberapa tempat, tidak semua.
Dan kemudian dijadikan alasan oleh kelompok-kelompok radikal untuk melakukan persekusi. Jadi.
Banyak pihak menyayangkan peristiwa ini.
Di Semarang, persaudaraan lintas.
Agama atau Pelita mengeluarkan sikap keprihatinan atas peristiwa perusakan.
Mereka pun meminta polisi segera mengusut tuntas pelaku perusakan dan pembakaran.
Aparat keamanan kami mohon tegas untuk mengambil tindakan-tindakan yang terukur terhadap para perusuh.
Mohon maaf saya katakan, mereka bukan umat beragama yang baik yang menyerang itu.
Tetapi adalah perusuh atau berandal-berandal yang berkedok agama.
Tolong ini aparat harus tegas.
Mereka juga meminta negara tidak boleh kalah dan harus hadir di setiap terjadinya peristiwa atau aksi intoleransi umat beragama di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas mengecam insiden perusakan dan pembakaran Masjid Ahmadiyah di Sintang, Kalimantan Barat.
Dan meminta aparat keamanan untuk mengambil langkah tegas.
Sementara di sisi lain, jaringan Gusdurian mendesak Presiden Joko Widodo untuk mencabut beberapa aturan terkait dengan pendirian rumah ibadah.
Dan pelarangan atas jemaah Ahmadiyah di Indonesia.
Kita akan bahas lebih lanjut dengan para narasumber saya pada malam hari ini yang sudah hadir dalam CNN Indonesia Newscast.
Yang pertama ada staf khusus Menteri Agama Bidang Kerukunan Umat Beragama Ifdhal Abdul Aziz.
Selamat malam, Assalamualaikum Gus Alex.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kondisinya gimana Gus Alex, sehat ya?
Alhamdulillah sehat walafiat.
Dan yang berikutnya ada Kabid Humas Polda Kalimantan Barat atau Kalbar, Kombes Pol Doni Charles Go. Selamat malam Pak Doni.
selamat malam pak doni
Ya, selamat malam.
Pak Doni gimana, juga sehat ya?
Ya. Ya, harus sehat.
Dan berikutnya terakhir ada Koordinator Jaringan Gus Durian, Alissa Wahid.
Selamat malam, Assalamualaikum Mbak Alisa.
Waalaikumsalam Mbak Fani.
Alhamdulillah, senang sekali mendengarnya.
Kalau begitu kita lanjutkan langsung ke dialognya, saya harus ke Pak Doni terlebih dahulu.
Pak Doni, sejauh ini apa saja hasil penanganan?
Kasus ini oleh kepolisian?
Ya, jadi perlu kami laporkan bahwa komitmen kami bahwa.
Fokus kami sekarang yaitu dalam penegakan hukum.
Kemudian menjaga status atau situasi di sana tetap kondusif.
Untuk penegakan hukumnya sendiri, itu kami sampaikan bahwa sudah ada 10 orang yang kita amankan.
Untuk menentukan status dari masing-masing orang yang kita amankan. Demikian.
Oke, 10 orang ini semuanya warga di sekitar masjid tersebut atau bagaimana, Pak Doni?
Ya, jadi saat ini kita lagi maraton untuk memeriksa.
Setiap orang yang kita amankan tersebut.
Kita berharap dari pemeriksaan nanti bisa berkembang.
Jadi artinya semua pertanyaan dari Mbak tadi bisa kita jawab di hasil pemeriksaan.
Bahkan bukan tidak mungkin aktor intelektual pun bisa kita dapatkan di sana.
Jadi kami memang membutuhkan waktu.
Mudah-mudahan dalam waktu segera ya kita bisa sampaikan secara lengkap.
Tidak hanya orang yang saat ini sedang.
Oke, tapi saya harus tanya lagi Pak Doni.
Ini 10 orang yang sudah ditangkap oleh kepolisian ini berdasarkan laporan atau kesaksian dari pihak mana saja, Pak?
Ya, jadi kita.
Berdasarkan alat bukti.
Barang bukti yang ada di TKP.
Kita melakukan pemeriksaan dari sana.
Kemudian muncul hasil identifikasi dari beberapa orang yang memang ada di.
Kemudian dari situ coba melakukan pendekatan.
Kita berharap mereka bisa datang sendiri.
Walaupun tadi dari 10 orang itu ada 5 yang kita jemput.
Ada satu yang datang sendiri ke kantor.
Oke, baik baik.
Jadi akan ada hasil lengkap atau update perkembangan dalam 1 kali 24 jam ke depan begitu ya Pak Doni ya?
Baik, kalau begitu saya sekarang ke Gus Alex.
Gus Alex, untuk langkah yang diambil oleh Kementerian Agama terkait dengan kasus perusakan dan juga pembakaran Masjid Ahmadiyah di Sintang ini,
Seperti apa ke depannya?
Ya, terima kasih Mbak.
Jadi Kementerian Agama terkait dengan kasus di Kalimantan Barat ini.
Sudah meminta kepada Kakanwil Kementerian Agama Kalimantan Barat.
Untuk berkoordinasi dengan pemerintah daerah dan kemudian seluruh FKUB.
Serta turun ke lapangan gitu ya, untuk mengambil langkah-langkah strategis dalam pemeliharaan kerukunan umat beragama.
Peraturan bersama Menteri Agama dan Menteri Dalam Negeri ya.
Nomor 9 dan nomor 8 tahun 2006.
Yang saat ini sedang kita upayakan peningkatannya menjadi perpres.
Tentang pemeliharaan kerukunan umat beragama.
Memang memberi mandat kepada kepala daerah ya.
Atau wakil kepala daerah.
Dalam pemeliharaan kerukunan umat beragama.
Nah, dalam hal ini memang Kemenag ikut juga ambil bagian bersama dengan Forum Kerukunan Umat Beragama.
Itu yang terus kita lakukan termasuk terkait dengan kasus di Sintang Kalimantan Barat ini, Mbak.
Oke, tapi untuk respon baik kepada pemerintah daerah maupun kepolisian setempat bagaimana?
Dari kementerian sendiri, Pak?
Ya begini, persoalannya itu kan sebenarnya adalah pertama yang harus kita sampaikan.
Yang harus kita munculkan adalah apa pun persoalannya ini kan kita harus kedepankan musyawarah.
dalam mencari penyelesaiannya

Kita bahas secara detail akar masalahnya dan kita upayakan untuk mencari solusi dan.
Ketemu.
Itu yang pertama harus kita lakukan.
Untuk mengedepankan musyawarah dan dalam mencari penyelesaian.
Ya, penegakan hukum itu juga sangat penting.
Oleh karena itu ya berbagai tindakan hukum yang dilakukan oleh aparat kepolisian ya harus kita apresiasi.
itu semua ini kan persoalan kan
tidak semata mata berhenti di soal
Gitu ya.

Sorry.
Apa itu yang menjadi prioritas dari
Kementerian Agama sendiri, penyelesaian seperti apa?
Yang akan diambil?
Pertama ya, selain.
Penegakan hukum. Itu adalah soal jaminan.
Kebebasan beragama di Indonesia.
Itu harus kita dorong, harus kita.
Gitu ya, kepada masyarakat, kepada umat.
Untuk dapat menjalankan ibadah.
Sesuai dengan agama dan keyakinannya.
Nah, ini diatur dalam ini regulasinya.
Mengatur seperti itu.
Bahwa ada beberapa kasus.
Peristiwa ini ya sebagai.
Suatu realitas yang harus kita pahami dan kita carikan.
Nah, yang ketiga.
Yang harus kita bangun bersama-sama.
Menguatkan pemahaman kepada
Cara pandang baru kepada masyarakat.
Beragama. Apa itu?
Moderasi beragama. Bagaimana
Moderasi beragama ini penting gitu.
Kemudian masyarakat bisa memahami.
Ini benar.
Membangun perilaku yang toleran.
Membangun perilaku yang berkeadaban.
Tata cara hidup yang.
Saling bekerja sama, membangun.
Mulai kita bangun lah.
Tata sosial masyarakat yang harmonis.
Yang penting menurut saya selain.
Soal penegakan hukum.
Kemudian jaminan kebebasan.
Beragama, yang ketiga adalah.
Bagaimana mendorong program moderasi.
Beragama di masyarakat, pada umat.
Ini pokok, ini penting.
Tergelitik untuk mendalami.
Terkait dengan jaminan kebebasan beribadah oleh
Warga beragama di Indonesia.
Tapi saya harus ke Mbak Alisa.
Terlebih dahulu ini, Mbak Alisa, menurut Anda
Apakah langkah-langkah yang diambil baik oleh
Kepolisian maupun Kementerian Agama sampai dengan
Saat ini terkait dengan kasus.
Perusakan dan juga pembakaran Masjid Ahmadiyah di Sintang.
Mbak Alisa, Assalamualaikum.
Masih bisa tersambung? Masih bisa mendengar suara saya?
Baik, Mbak Alisa, kita masih mencoba.
Untuk menghubungi Anda, saya penasaran.
Terkait dengan respon. Baik, Mbak Alisa.
Sudah tersambung lagi ya. Saya ulang lagi.
Pertanyaannya Mbak Alisa ya.
Oke, siap. Mbak Lisa, sudah cukup jelas.
Mendengar pertanyaan saya tadi?
Ya, sudah Mbak. Oke, silakan.
Jadi begini, tentu saja kita mengharapkan.
Sebetulnya tidak sampai terjadi ya, harusnya.
Harusnya ini tidak sampai terjadi.
Tidak seperti sekarang ini.
Yang Pak Doni tadi sampaikan.
Harus mengejar 10 orang.
Mengamankan 10 orang tersebut begitu.
Karena begini, Mbak.
Prosesnya sampai di sini.
Itu sebetulnya cukup panjang loh.
Mencermati ini sejak dari
Satu bulan yang lalu.
Ketegangannya mulai meningkat, kemudian ada.
Pertemuan-pertemuan, Pemda juga.
Melakukan pertemuan-pertemuan dengan apa namanya.
Dengan Kementerian Agama. Nah, Kementerian Agama.
Sendiri saya tahu persis ini di.
Terus diingatkan oleh.
Kementerian Agama Pusat tentang.
Bahwa hal-hal yang terkait.
Dengan agama adalah urusan absolut.
Pemerintah pusat, tidak pemerintah daerah.
Nah, ketika sekarang terjadinya
Sudah seperti ini memang.
Ya sudah ya, sudah tidak bisa lagi.
Pencegahan, tetapi kita tentu.
Mengharapkan agar tidak berkembang.
Tidak meluas dan ini.
Segera diselesaikan karena ini.
Bisa menjadi preseden yang
Kurang tepat ya. Yang
Buruk begitu kepada.
Para jamaah Ahmadiyah di tempat-tempat yang lainnya.
Perkataan jaringan Gus Durian sebelumnya.
Yang menyebut bahwa ada.
Relevansi termasuk dalam.
SKB 2 Menteri soal pendirian rumah ibadah dan
Juga SKB 3 Menteri Nomor 3 tahun 2008 ini.
Jaring Gusdurian menyebut bahwa
Ini harus atau sebaiknya dicabut?
Sejauh apa relevansi aturan ini menyebabkan
Insiden yang terjadi di Sintang?
Tafsir yang itu kemudian.
Mengikuti dua aturan tersebut, Mbak.
Jadi misalnya begini.
Pengalaman jaringan Gusdurian.
Mendampingi berbagai kelompok-kelompok.
Minoritas agama terutama untuk.
Mendirikan tempat ibadahnya.
Oleh aturan aturan ini.
Bahkan di beberapa tempat itu.
Aturannya sudah terpenuhi, tapi
Akhirnya dicabut kembali dukungannya.
Nah, itu satu ya terkait dengan pendirian.
Tempat ibadah. Yang kedua, terkait
Jamaah Ahmadiyah, ini banyak sekali.
Salah tafsir yang bahkan.
Saya sempat terkaget-kaget ketika.
Seorang pejabat kepolisian.
Di tingkat pusat itu juga.
Tidak paham bahwa.
Ahmadiyah itu tidak pernah menyebutkan.
Bahwa ini organisasinya.
Dilarang atau kemudian.
Masjid harus ditutup, itu tidak ada.
Itu yang ada.
Ini sudah masuk ranah Kementerian Agama.
Tepatnya untuk menjawab dengan.
Polemik di balik SKB.
2 menteri dan juga SKB 3 menteri.
Terutama relevansinya dalam terjadinya.
Insiden di Sintang, Kalimantan Barat, tapi kita harus
Jeda terlebih dahulu, kita akan.
Lanjutkan kembali dialog ini dalam.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali dengan informasi selengkapnya.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan lanjutkan kembali dialog terkait dengan
Usut tuntas aksi intoleransi yang terjadi.
Di Masjid Ahmadiyah Sintang.
Kalimantan Barat. Saya kembali ke
Gus Alex, selamat malam.
Assalamualaikum Gus Alex. Tadi kata
Mbak Alisa, ini ada relevansi, ada hubungannya.
Dengan polemik aturan SKB.
2 menteri dan juga SKB 3 menteri.
Nah, adanya polemik ini.
Bagaimana Kemenak merespon?
Untuk aturan ke depannya tentu saja.
Ya, terima kasih.
Terima kasih, Mbak Lisa.
Pertama terkait dengan.
Menteri Agama dan Menteri.
Dalam Negeri nomor 9.
Dan nomor 8 tahun 2006.
Ini kan mengatur.
Tentang peran kepala daerah.
Wakil kepala daerah.
Dalam pemeliharaan kerukunan umat beragama.
Forum Kerukunan Umat Beragama. Dan yang ketiga,
Poin ketiga adalah mengatur.
Regulasi ini, ketentuan ini.
Dalam rangka memberikan aturan-aturan.
Kita mendirikan rumah ibadah.
Yang harus terpenuhi.
Nah, ini kita bangun, kita sepakati bersama.
Ini adalah konsensus pada waktu itu.
Konsensus dari sekian banyak.
Tokoh-tokoh agama gitu ya.
Yang dilakukan dalam rangka.
Membangun kesepakatan bersama.
Suatu ketentuan aturan regulasi.
Agar proses pendirian rumah ibadah.
Itu.
Ada.

bayangkan mbak ketika ada regulasi seperti ini saja

Itu masih banyak persoalan yang muncul.
Bagaimana kemudian kalau tidak ada
Ketentuan dan aturan yang kita sepakati bersama-sama.
Yang menjadi konsensus.
Dari kita bersama.
Nah, saya tidak bisa membayangkan itu. Gitu.
Sehingga kemudian akan.
Terjadi persoalan yang tidak bisa.
Kita carikan ujung pangkalnya.
Itu seperti apa gitu.
Itu yang pertama terkait dengan.
SKB dua menteri.
Yang kemudian yang kedua terkait dengan.
Ya, tadi terkait dengan.
PBM ya, Peraturan Bersama Menteri nomor
Yang saat ini statusnya.
Sedang kita tingkatkan, kita upayakan untuk.
Meningkat menjadi peraturan presiden. Jadi kita
Pada awalnya ketika SKB mungkin pemerintah.
Daerah kurang begitu memberikan.
Atensi kepada Forum Kerukunan Umat Beragama.
Kepada FKUB. Sehingga
Peran-peran kerukunan itu.
Masih minim peranannya. Gitu.
nah dengan progres ini kita harapkan kemudian
peran peran perhubungan kita
Daerah lebih aktif bagaimana.
Kerukunan di daerah mereka masing-masing.
Nah ini, yang kedua.
Yang kedua, Mbak.
Terkait dengan surat keputusan bersama.
Ya, Menteri Agama.
Jaksa Agung, dan Menteri.
Dalam Negeri tahun 2000.
Dan perintah kepada penganut.
Anggota dan atau anggota.
Pengurus Jemaat Ahmadiyah.
Dan warga masyarakat.
Ini kan kalau kita lihat kan.
Pokok-pokoknya kan ada beberapa hal gitu ya.
Kalau kita coba lihat ada.
Enam butir keputusan gitu ya.
Ada enam butir keputusan pokok.
Yang disampaikan di dalam surat keputusan.
Bersama itu. Dan ini.
Substansi ini kita udah mulai lupa.
Nah, menurut saya kita harus
Bersama-sama membangun kembali.
Gitu ya, membangun pemahaman kembali tentang.
Keputusan di dalam SKT ini yang antara.
Lain gitu ya, memberikan.
Peringatan dan memerintahkan kepada warga.
Masyarakat untuk tidak menceritakan.
Atau mengusahakan dukungan umum.
Melakukan penafsiran tentang suatu agama yang
Dianut di Indonesia atau melakukan.
Kegiatan keagamaan yang menyerupai.
Kegiatan keagamaan dari.
Agama itu yang menyimpang.
Dari pokok-pokok ajaran agama itu.
Pertama, poin pokok pertama. Yang kedua,
Penganut anggota dan atau.
Anggota pengurus jamaah.
Juga diingatkan sepanjang mengaku.
Beragama Islam untuk.
Menghentikan penyebaran penafsiran dan kegiatan.
Yang menyimpang dari pokok-pokok ajaran.
Agama Islam.
Di dalam SKB itu. Jadi.
Jangan kemudian langsung.
Dianggap bahwa SKB ini.
Menjadi pangkal dari.
Adapun apabila ditemukan.
Hal-hal yang dianggap kurang.
Sesuai, kurang tepat.
Dan seterusnya. Ya mari kita perbarui.
Peluang itu masih memungkinkan.
Peluang itu masih memungkinkan.
Tapi mari kita gali kembali.
Isi dari surat keputusan.
Bersama tiga menteri ini.
Kita jangan lupa.
Jangan semata-mata kemudian melihat.
SKB 3 Menteri, tapi isinya.
Ini apa? Mari kita gali bersama-sama.
Jangan sampai kita lupa. Itu aja, Mbak.
Oke, kalau misalnya tadi.
SKB dua menteri ini akan diperkuat dengan
Peraturan Presiden, apakah ada rencana
Seperti itu juga untuk SKB 3 Menteri?
Untuk menghindari adanya multitafsir.
Pasal-pasal yang di dalamnya?
Pertama terkait dengan PDM nomor.
Tahun 2006 ya.
Itu yang saat ini menjadi prioritas kita.
Kita memperkuat ya, memperkuat.
Peran pemerintah daerah.
Rangka memperkuat FKUB.
Di tingkat daerah gitu ya.
Bagaimana itu kita.
Kita naikkan statusnya menjadi
Lebih kuat. Karena
Muncul di daerah-daerah gitu ya.
Kalau pemerintah daerahnya tidak
Care terhadap FKUB.
Tidak care terhadap dengan isu-isu.
Dan seterusnya, terus mana?
Nah, begini Mbak.
Kita masih banyak di daerah-daerah.
Yang FKUB tingkat daerah itu.
Tidak difasilitasi oleh.
Pemerintah daerah itu masih banyak.
Artinya masih banyak kepala daerah yang tidak.
Care terhadap isu kerukunan.
FKUB-nya dibiarkan, FKUB-nya.
FKUB-nya tidak kemudian diperhatikan.
Masih banyak gitu. Karena menganggap.
Bahwa dasar regulasi keberadaan
FKUB hanya sekedar.
Peraturan bersama menteri.
Dua menteri. Maka kita dorong Ika.
Agar menjadi peraturan presiden.
Terkait dengan SKB 3.
Ini saat ini kalau menurut
Saya dua hal pokok. Pertama adalah mari kita gali bersama-sama.
Mari kita gali bersama-sama.
Surat keputusan bersama.
Tiga menteri ini ya.
Yang kedua, apabila masih dirasa.
Ada yang kosong.
Apabila ada yang dianggap.
Terlalu keluar dari konteks.
Ya mari kita perbaiki.
Itu aja kalau menurut saya.
Oke, ini bisa jadi masukan.
Untuk ke depannya ya, terutama untuk.
Di Sintang, Kalimantan Barat.
Kalau begitu saya ke Pak Doni.
Pak Doni, ini saya juga penasaran terkait dengan
Berlangsung sejak Agustus lalu ketika
Mediasi ini dilakukan semenjak.
Adanya pasca penyegelan masjid.
Ahmadiyah tersebut. Ini sebenarnya kesepakatan.
Seperti apa yang diambil oleh pihak-pihak yang
Melakukan mediasi sampai akhirnya.
Bisa terjadi insiden pembakaran ini gitu.
Dan aturan seperti apa yang selama ini
Berjalan di Kalimantan Barat atau Sintang.
Khususnya terkait dengan bagaimana.
SKB dua menteri, kemudian juga.
SKB 3 Menteri tersebut berjalan di lapangan?
Ya, jadi kami jelaskan.
Sejak masalah ini.
Kuat di awal bulan.
Itu dari pemerintah kabupaten.
Kita sudah melakukan.
Berbagai upaya. Dengan
Melibatkan semua stakeholder.
Agar permasalahan ini.
Musyawarah. Ini pun melibatkan.
Semua masyarakat yang
Yang saat ini digunakan.
Dari pihak Ahmad.
Ketika berproses.
Sudah mengambil keputusan.
Itu keputusannya menonaktifkan.
Operasional permanen.
Di masjid yang didirikan.
Namun ternyata keputusan ini.
Dianggap masih belum cukup.
Oleh elemen-elemen masyarakat yang menolak.
Berdirinya Masjid Ahmadiyah.
Di sana. Dan mereka
Melakukan aksi.
Terjadilah kejadian di tanggal.
Oke, tapi aturan terkait
Dengan SKB 3 Menteri di Sintang, Kalimantan Barat.
Sendiri selama ini berjalan seperti apa, Pak Doni?
Yang di maka itu.
Pemerintah Kabupaten Sintang.
Berani mengambil keputusan dengan.
Kegiatan di masjid itu.
Nah, tentunya ada.
Kegiatan berarti ada upaya.
Penyebaran di sana yang tentunya akan.
Bertentangan dengan tiga menteri.
Ya, di samping dengan
Peraturan bersama menteri tadi.
Ada juga aturan-aturan yang
Harus ditaati oleh.
Jamaah Ahmadiyah ketika.
Diindahkan. Juga menjadi.
Sumber masalah di.
Oke, baik. Dari pihak
Kementerian Agama mengatakan sudah ada yang
Diturunkan ke lokasi ke Sintang, Kalimantan Barat.
Untuk memediasi atau.
Melakukan kesepakatan membicarakan.
Hal seperti ini lebih lanjut sehingga.
Aturan-aturan yang dilakukan ke depannya ini.
Bisa semakin jelas seperti itu ya. Tapi Mbak Alisa,
Dari kasus pembakaran.
Masjid Ahmadiyah ini dan ke depannya.
Langkah-langkah apa yang akan diambil?
Baik pemerintah maupun juga aparat.
Terkait di Indonesia khususnya.
Bagaimana Anda melihat peran pemerintah?
Serta pihak-pihak terkait lainnya ini.
Dalam menjamin kebebasan beragama serta beribadah.
Bagi warga Indonesia khususnya?
Menyambut baik tadi apa yang disampaikan oleh
Pak Gus Islah.
Bagaimana Kementerian Agama membuka.
Diri untuk mengkaji kembali.
Apa yang harus diperkuat, kemudian.
Mengolah ulang dari.
Menimbulkan kemudorotan ya.
Ke persoalan yang.
Seperti saat ini.
Kita harus ingat bahwa terkait.
Dengan jamaah Ahmadiyah dan juga beberapa.
Serangan-serangan seperti ini sudah berulang kali.
Terjadi di berbagai tempat.
Antar kelompok umat beragama juga kita.
Temukan di berbagai tempat. Nah, kenapa ini
Terjadi, Mbak. Tadi pertanyaan Mbak Fania.
Adalah tentang peran pemerintah daerah.
Aparat keamanan di tingkat daerah.
Bahkan juga Kementerian Agama di tingkat daerah ya.
Yang pertama kita harus ingat.
Bahwa agama adalah urusan absolut ya.
Urusan absolut artinya.
Itu dilakukan oleh.
Pemerintah pusat, tidak.
Didelegasikan ke pemerintah daerah. Tidak.
Termasuk di dalam otonomi daerah.
Yang kedua, urusan otonomi daerah ini.
Memang membawa dampak, Mbak. Kenapa?
Para kepala daerah.
Bisa lebih mudah.
Terperangkap dari pandangan.
Kenasionalan gitu. Jadi.
Perspektifnya itu bukan perspektif nasional.
Tetapi perspektif lokal begitu.
Yang dilihat ya hanya.
Kalbar saja. Kalau di.
Ada kasus di Minahasa Utara.
Ya di Minahasa Utara saja, di Karimun
Saja begitu. Nah, kemudian.
Yang kemudian memperparah.
Pendekatan harmoni sosial.
Dan ketertiban umum.
Yang berpihak pada mayoritas, Mbak.
Atau yang biasa kita sebut sebagai mayoritarianisme.
Perlindungan terhadap hak konstitusi.
Warga negara yang dijadikan sebagai acuan.
Kehendak mayoritas bagaimana?
Nah, ini berat ya karena.
Mayoritas itu kan beda-beda.
Kita bicara di Bali ya mayoritasnya.
Bukan orang Muslim gitu. Di sini.
Mayoritasnya orang Muslim, tapi di tempat lain.
Tidak gitu. Kalau kita pakai
Ini semoga bisa menjadi masukan.
Untuk membicarakan semuanya.
Secara lebih tidak memperhatikan.
Mayoritarisme itu ya, Mbak Alisa.
Dan juga memperhatikan prioritasnya kepada.
Kerukunan umat beragama.
Secara keseluruhan di Indonesia. Tapi saya sekali.
Karena durasinya sangat sempit, kita harus sudahi dulu.
Dialog pada malam hari ini. Terima kasih sekali.
Atas waktunya Gus Alex, Pak Doni.
Dan juga Mbak Alisa dalam CNN Indonesia Newscast.
Pada malam hari ini sehat selalu semuanya. Selamat.
terima kasih mas pak doni mbak alisa
Pak Doni, Mbak Alisa. Baik. Ya, terima kasih. Terima kasih Pak Alex, Pak Doni. Alex, terima kasih Mbak Anissa.
Tetaplah bersama kami.
Karena CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.